Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom.
Menteri Agama Republik Indonesia Fahrul Razi.
Berharap momentum 1 Muharram 1442 Hijriah.
Yang jatuh pada Kamis 20 Juli 2000.
Dapat memperkuat persatuan untuk mewujudkan Indonesia maju.
Fahrul Razi juga meminta kepada masyarakat Indonesia.
Untuk memperingati Tahun Baru Islam dengan sederhana.
Dan penuh syukur serta bangkit dari keterpurukan.
Akibat dampak pandemi COVID-19.
Tak lupa, Fahrurrazi juga mengingatkan.
Agar seluruh umat Islam selalu menerapkan.
Protokol kesehatan COVID-19.
Marilah kita meningkatkan iman dan takwa.
Mari kita peringati Tahun Baru Islam ini.
Dengan penuh syukur dan gembira.
Serta mari memanfaatkan kehadirannya.
Untuk terus berusaha hijrah.
Menjadi manusia, bangsa, dan umat yang lebih baik.
Mari kita hijrah, hijrah dari berbagai keburukan.
Akibat dampak wabah COVID-19.
Ke perbaikan yang kita rancang dan dukung.
Serta laksanakan bersama-sama.
Marilah kita meningkatkan iman dan takwa kita masing-masing.
Dan saling menasihati.
Sesuai perintah agama.
Selanjutnya, biarlah Tuhan yang menilai.
Kualitas ketakwaan kita.
Karena memang hanya Tuhan yang mampu menilainya.